Sekelompok pengrajin gamelan di Desa Wirun, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah,
Memiliki ritual khusus untuk membuat gong.
Ritual ini telah dilakukan oleh para perajin gamelan sejak tahun 80-an.
Tujuannya untuk berdoa, meminta kelancaran kepada Tuhan Yang Maha Esa dalam proses pembuatan gong.
Ritual dilakukan setiap penempatan pertama set gamelan, khususnya gong yang berukuran besar dengan diameter di atas 90 cm.
Setelah memanjatkan doa, makanan hasil bumi yang telah disiapkan dinikmati oleh semua perajin yang terlibat dalam proses pembuatan gong.
Saya sudah beberapa kali mencoba untuk selamatkannya ini dilewatkan.
Tapi gongnya selalu pecah, nggak jadi, Mas.
Kita harus lebih berhati-hatinya pas proses penempaan.
Karena kalau gong besar itu proses pembakarannya biasanya pas proses pembolak-balikannya itu dia gampang penyoknya, Mas.
Untuk gong berukuran besar biasanya dibutuhkan waktu hingga 3 hari untuk penempaannya.
Untuk menyesuaikan nada yang dihasilkan, gong juga harus dilakukan proses tuning.
Untuk satu set gamelan yang diproduksi oleh Sanggar Gamelan Supoyo ini
Dijual dengan harga 500 juta rupiah.
Hasil produksinya bahkan telah diekspor ke luar negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.